Aku juga tidak bisa membiarkan Kanda Prabu dalam keadaan bahaya, Raka.
Sekarang kita akan pergi kembali untuk membantu Rayi Prabu Siliwangi.
Tapi ingat, adikku.
Dan kamu akan kugunakan untuk memusnahkan kutukan Kalasrenggi ini.
Bagaimana perasaanmu sekarang, Balapati?
Luka dalamku masih terasa.
Tapi tidak perlu khawatir.
Aku merasa lebih baik saat ini.
Terima kasih telah membantuku.
Kamu sudah membebaskanku.
Sudah sepatutnya aku membantumu.
Sekarang kita pergi dari sini.
lihat batu karang itu sudah penuh

kalau begitu ratu laut juga kaput

Mana dia pergi?
Hei Ratu Laut.
Jangan coba-coba pergi kamu.
Coba saja tangkap aku.
Kalian semua pengecut.
Kalian berani sama orang yang tidak berdaya.
Sekarang lawan aku.
Apa yang terjadi?
Sepertinya ini karena.
Luka dalamku belum pulih.
Aku harus mundur dulu.
Untuk menyelamatkan diri.
Aku harus kembali ke sana lagi.
Masih berada di sana dalam bahaya, Raka.
Untuk saat ini.
Kamu jangan memikirkan.
Rai Prabu Siliwangi.
Kita harus secepatnya.
Pergi dari sini, adikku.
Kita harus menyelamatkan diri.
Kita harus menyelamatkan keponakan tercintaku.
Raden Surawisesa, adikku.
Biar bagaimanapun.
Kanda Prabu Siliwangi adalah suamiku.
Aku tidak mungkin meninggalkannya dalam keadaan bahaya seperti ini.
Kita harus kembali, putraku.
Ayahandamu sedang dalam bahaya, putraku.
Keponakanku tercinta.
Kamu jangan terpancing.
Dari perasaan ibundamu.
Apakah kau tega?
Membiarkan ayahandamu mati di tangan Argadana.
Apakah keinginan Uwa?
akhirnya kamu bereits mampir
sudrah ingin keponakan saya
Dahulu.

Kejar dia! Baiklah, jika kalian tidak ingin menyelamatkan Kanda Prabu Siliwangi.
Biar aku saja yang pergi kembali ke sana.
Rai, Rai, Rai.
Rai, dengarkan aku.
Aku begini karena aku tidak mau nyawamu dalam bahaya.
Ingat itu, adikku.
Aku juga tidak bisa membiarkan Kanda Prabu dalam keadaan bahaya, Raka.
Sekarang kita akan pergi kembali untuk membantu Rayi Prabu Siliwangi.
Tapi ingat, adikku.
Kita harus mengajukan syarat kepada Rai Prabu Siliwangi.
Kalau keponakan tercintaku Raden Surawisesa.
Harus menjadi raja di kerajaan Pajajaran.
Tanpa ada penawaran apa pun, adikku.
Ayahanda Prabu.
Syukurlah kita bertemu di sini.
Sekarang kita pergi ke Bukit Cianjur.
Untuk membantu mereka.
Gusti Prabu, hamba mohon izin untuk membantu Raden Kian Santang.

Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Sudah semakin dekat.
Sembuhkan luka-luka dalammu.
Biar kakek yang mencoba menghadang.
Wahai orang tua.
Apa yang kau lakukan?
Sudah aku berikan kesempatan.
Kenapa tidak kau gunakan?
Hidup dan mati seseorang.
Sudah ada yang mengatur.
Kematian bukan di tangannya.
pertemuan untuk hidup
bagaimana kau leads